Tim nasional sepak bola Indonesia batal tampil pada Piala AFF U23 yang rencananya berlangsung 14 hingga 26 Februari di Kamboja.
Melalui laman PSSI, pelatih Shin Tae-yong bersama PSSI sepakat untuk tidak memberangkatkan tim ke Piala AFF U23 setelah 7 pemain timnas U23 dan 1 official positif COVID-19.
Selain itu, 4 pemain juga sedang menunggu masa inkubasi karena satu kamar dengan pemain yang positif COVID-19.
Kondisi skuad pun diperparah dengan tiga pemain lain yang mengalami cedera.
Saat ini pun timnas U23 hanya memiliki satu penjaga gawang yang juga baru saja menjalani karantina selama 10 hari.
Timnas Indonesia adalah juara bertahan di turnamen ini.
Pada edisi 2019, Timnas Indonesia menang 2-1 atas Thailand di partai final.